Kepala Staf Presiden Muldoko merespon tuntutan mahasiswa yang meminta pemerintah mengeluarkan Perpu KPK sebelum 14 Oktober 2019.
Menurutnya, pemerintah tidak menutup diri terhadap saran atau tuntutan yang disampaikan mahasiswa ataupun dari masyarakat.
Namun Muldoko meminta semuanya bersabar karena pemerintah harus melihat dari berbagai aspek sebelum mengeluarkan Perpu KPK.
Semua nanti kan akan dikalkulasi. Kan itu saya juga kemarin pesan sama mahasiswa, jangan pakai bahasa pokoknya lah. Kita itu memikirin negara itu persoalannya besar, semua harus dipikirkan, semua harus didengarkan.
Jadi pasti ada semua warga negara juga bijak dalam mensikapi semua keputusan.
Karena keputusan itu seperti itu, si malakama.
Nggak dimakan bawa mati, dimakan.
Mati kan begitu. Itu.
Cirinya memang begitu.
Jadi memang tidak ada keputusan yang bisa memuaskan semua pihak.
Itu yang perlu dipahami adalah prinsipnya di dalam presiden dalam mengelola negara itu tidak mungkin akan membawa negara itu ke suatu situasi yang tidak menyenangkan atau tidak mengenakkan.
Pasti negara akan dibawa ke tempat seperti apa yang diinginkan oleh.
pemukaan undang undang satu ratus empat puluh lima gitu